Iwan ikut sama Kang Mus tahun berapa?
Sekitar 7 tahun yang lalu.
Saya pensiun dini.
Cari kerja di sana.
Berarti kamu senior pisan atuh.
Kalau begitu saya nggak boleh panggil nama tuh.
Harus pakai A atau Akang?
Bakso cuangki berapa?

ada ent manual sel memasak kemu used file
Masalahnya nama itu udah dipakai buat merek kicimpring.
Pring. Benar. Apanya? Cerita Denny. Benar. Assalamualaikum. Tony itu kecil.
Kecil pinter. Pinter gimana? Dibohonginnya susah.
Tasik. Semarang. Cirebon. Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Cirebon, Cirebon, Cirebon. Tadi kamu ikut Cuy Denny Iding sama Otang? Iya. Ada acara apa? Acara keluarga.
Maksud saya acaranya seperti apa? Rapat, arisan, atau
Karaokean. Cuman dengerin nasihat orang.
Soal Kang Murad. Dulu Kang Mus markir juga.
Dulu Kang Mus yang megang semua.
Bisnis di jalanan, di pasar, sama terminal.
Saya sama yang lain jadi anak buah Kang Mus.
Sekarang udah nggak lagi.
Kang Mus udah pensiun.
Kerja kayak kita memangnya ada pensiunnya?
Kayak pegawai negeri aja.
Itu cuma istilah.
Maksudnya, Kang Mus sama yang lain, termasuk saya.
Udah nggak kerja di jalanan, di pasar, atau terminal.
Kalau sekarang masing-masing ya.
Di jalanan sendiri.
Di pasar sendiri.
Terminal juga sendiri.
Dulu Iwan di mana?
Iwan ikut sama Kang Mus tahun berapa?
Sekitar 7 tahun yang lalu.
Saya pensiun dini.
Soalnya panglima saya, Kang Mus, pensiun.
Cari kerja di sana.
Berarti kamu senior pisan atuh.
Harus pakai A atau Akang?
Saya kan belum tua kayak Kang Mus.

akhirnya yoh belangrijk
jadi ini sekarang kerempuan memang dari enam tahun
Kamu udah keluar penjara.
Kamu sekarang tinggal di mana?
Apa urusan kamu?
Saya teman kamu.
Kita pernah satu tim.
Terus kamu mau apa?
Buat apa ngejawab?
Supaya saya jadi tahu.
Kalau saya ngejawab.
Kamu jadi tahu.
Saya malah menjadi tambah lapar.
Kamu lagi lapar?
Kamu gak punya uang buat makan?
Saya lebih suka menerima ajakan makan.
Daripada harus ngejawab pertanyaan.
Yang penting enak dan gratis.